Lo yang meluk dia?
Jangan-jangan di antara berdua beneran ada hubungan ya?
Tapi kalian gengsi gak mau ngaku.
Nggak mungkin lah, Ji.
Aduh, lo kayak baru kenal gue aja.
Kenapa dia marah?
Ya, pergi beneran deh si pacar.
Makin kacau deh nih.
Kenapa juga sih si Gio mesti tiba-tiba muncul di sini?
Gara-gara Bu Nawang udah gak tinggal deket saya lagi.
Jadi nggak semangat nih.
Tuh, kacamata aja udah males.
Bukan cuma kontrakannya Bu Nawang aja yang kosong.
Aduh, berat banget.
Izin buat gak ngajar.
Sepi banget ya nggak ada si Rizky.
Mana betah saya.
Biarin lama-lama my future family jauh-jauh dari saya.
Jangan-jangan Bu Nawang nih.
Dia balik lagi.
Saya nggak bisa lama-lama jauh dari kamu.
Ah, kayaknya nggak sabaran banget.
Kuncinya nggak di pintu.
Eh, pintunya nggak dikunci.
Kamu ngapain kemari?
hai pak reger
Hai Pak Regar.
Saya boleh nggak, Pak Regar?
Numpang tidur di sini lagi.
Ya, saya pergi dari rumah.
Kamu pergi dari rumah.
Boleh aja numpang di sini lagi.
Terus kamu bawa.
Tenang aja, Pak Regar.
Nih, saya bawa kok baju-baju saya sendiri.
Iya, udah percaya percaya saya.
Kirain nanti pinjem bau saya lagi.
Kenapa kamu pergi dari rumah lagi sih?
Saya diusir Pak Regar.
Iya, ini saya baru beli, Pak Regar.
Iya sih bagus.
Tapi nggak dipakai ke dalam kamar dong.
Nanti kamar ini jadi banyak debu.
Saya lupa, maaf Pak Regar.
Kamu diusir dari rumah.
Ini ada hubungannya sama kebutaan Mel atau?
Ya kurang lebih gitulah, Pak Regar.
Tapi udah ya.
saya males ngebahas itu sekarang
aku mau muntah
aku mau muntah
Saya ceritain ke Pak Regar.
Kontrakan saya lama-lama udah kayak rumah singgah.
Satu masuk, yang satu keluar.
Yang satu keluar, yang satunya masuk lagi.
Beda banget sama si Rizky.
Dateng-dateng main selonjoran aja.
Kalau si Rizky tuh mau bantu-bantu nyapu, bersih-bersih, nyuci piring, masakin saya.
Bikinnya capek kali orangnya, bikin kotak-kotak begini kecil-kecil.
Ani, kenapa berantakan sekali kamarmu?
Kenapa, kenapa lagi kamu sedih?
Dad, masa pangeran ninggalin aku sih?
Pasti Pangeran udah capek ya sama aku.
Apa karena aku buta makanya pangeran ninggalin aku?
Mel, kamu jangan ngomong seperti itu.
Daddy juga sedih.
Kamu anak Daddy satu-satunya.
Daddy akan lakukan yang terbaik, oke?
Aku tahu pangeran pasti udah gak mau sama aku lagi karena aku udah gak sempurna.
Karena aku udah cacat, Dad.
Aku udah buta kayak gini, makanya pangeran udah gak mau lagi sama aku.
No, no, no, no.
Daddy akan usahain biar pangeran akan ke sini. Ya.
Sampai ada yang nyakitin kamu, Daddy tidak akan tinggal diam.
Ya, Dad, aku mau pangeran balik. Pokoknya aku mau Daddy bikin pangeran balik ke aku, please. Iya.
Iya, Daddy janji Pangeran akan nemenin kamu lagi.
Daddy yang urus semuanya. Jangan sedih tapi.
Oke, Om. Kita selalu jagain Mel kok, Om.
Duh, ini My Darling ke mana sih, kok nggak pernah nelpon ya?
Kita ke rumah Pak Alex sekarang. Kita jemput paksa pangeran.
Kalau pangeran nggak ada, kamu cari sisi rumahnya.
Mel, jedain sedikit lah nelponin pangerannya. Nanti lama-lama dia curiga loh kalau lo sebenarnya nggak buta.
Lo daripada komen terus ya, mending bantuin gue cari pangeran deh. Tanya anak-anak sana.
Daripada kedatangan lo useless di sini.
Kenapa? Lo gak suka? Gitu?
Udah deh, gak usah fake deh.
Gue tau lo butuh gue karena lo mau naik followers kan?
Mending sekarang lo tanya anak-anak kampus pangeran di mana, karena gue nggak bisa jauh-jauh dari dia.
Kalian kok bisa nemuin pangeran, gue promoin Instagramnya biar followersnya naik.
Ternyata selama ini lo gak nganggap gue sahabat ya?
Lo cuma nganggep kita orang yang seenaknya bisa lo suruh-suruh demi kebahagiaan lo gitu.
Ih, tungguin lah.
Lo ngapain sih pakai aksi-aksi kabur segala?
Udah capek jadi sahabat gue. Dari awal lo nganggap gue sama Fanya sahabat lo.
Gue ngerasa kayak lebih jadi pesuruh lo daripada sahabat lo.
Ih, kenapa sih lo baper?
Tingkah laku lo itu udah keterlaluan, Mel.
Lo pura-pura buta kayak gini orang gak ada yang simpatik sama lo, tau gak?
Yang ada orang tuh annoyed sama sifat lo.
Gak heran pangeran aja ngejauh dari lo.